Angin puting beliung dirasakan warga terjadi tiba-tiba tanpa dibarengi turunnya hujan.
Sebelum puting beliung datang, tampak awan gelap cumulonimbus di kawasan ini.
Hingga akhirnya angin berputar pun menerjang pemukiman warga.
Puting beliung membuat warga panik dan berlarian menyelamatkan diri.
Warga yang ketakutan hingga mengumandangkan azan berharap angin segera meredah.
Puting beliung berlangsung tidak sampai 1 menit, namun meninggalkan kerusakan cukup parah.
Tercatat 21 rumah warga rusak, kandang ternak hingga pohon tumbang setelah diterjang angin puting beliung.
Tidak dilaporkan adanya korban jiwa.
Guna meringankan beban warga yang tertimpa musibah,
BPBD Banyuwangi menyerahkan bantuan sembako kepada korban terjangan angin puting beliung.
Pada siang hari ini yang dilihat oleh warga.
Sehingga kemudian warga berduyun-duyun menyelamatkan diri keluar rumah.
Sehingga alhamdulillah tidak ada korban jiwa pada.
Fenomena pusaran angin yang terekam di tengah laut ini terjadi pada Selasa petang.
Berlokasi di perairan Teluk Jakarta viral di media sosial.
Fenomena alam ini terekam kamera telepon genggam pekerja pelabuhan dari dermaga Pelabuhan Cilincing.
Perekam peristiwa langka ini mengaku angin puting beliung berdurasi hingga 7 menit.
Dan terjadi saat hujan ringan disertai angin kencang di wilayah pesisir Jakarta.
Dirinya pun kaget dan khawatir.
Jika angin puting beliung.

Di sini waktu itu jadian.
Gerimis sama anginnya kencang, kencang banget tuh.
Setelah ngeliat itu sih saya gimana ya?
Agak takut juga sih, takutnya.
Sampai ke sini, tapi alhamdulillah enggak.
Sebelumnya pihak BMKG mengeluarkan peringatan cuaca ekstrim yang diperkirakan terjadi di sejumlah daerah termasuk di Jakarta.
Di Jakarta sendiri hujan ekstrim kerap terjadi dalam beberapa hari terakhir berupa hujan deras berangin.
di jakarta sendiri hujan ekstrim terjadi dalam beberapa hari terakhir berupa kondisi ekstrim yang terjadi di beberapa daerah di jakarta
hujan deras berangin
terlibat dengan cnn indonesia